Masih soal bansos, Hakim Konstitusi Arief Hidayat meminta Menteri Sosial menjelaskan langkah Presiden Jokowi.
Ikut dalam pembagian bansos bertepatan masa kampanye pemilu.
Tri Rismaharini hanya menjawab segala bentuk bantuan yang berasal dari Kementerian Sosial.
Tidak berupa barang, melainkan tunai transfer ke rekening penerima manfaat.
Presiden pada waktu bagi-bagi bantuan sosial di depan istana.
Nah, Presiden pada waktu keliling kemarin dipertanyakan oleh teman-teman dari pemohon dua.
Presiden keliling ke berbagai daerah, melakukan kunjungan-kunjungan daerah pas kebetulan itu di waktu kampanye.
Sehingga menimbulkan sakwasangka dan saling curiga, saling fitnah di antara kita anak bangsa.
Nah, itu menggunakan bansos apa, di mana, dari mana?
Bahwa bansos di Kementerian Sosial itu bentuknya cash transfer.
Jadi tidak ada dalam bentuk natura atau barang.
Jadi semua transfer ke rekening penerima manfaat 100%.
Kecuali respon kasus, jadi ada yang sakit, ada yang disabilitas, butuh bantuan.
Dan itu dia belum menerima bantuan sama sekali.
Baru kita bentukkan macam-macam, mungkin nanti bisa saya tunjukkan fotonya.
Seperti itu. Jadi kalau untuk reguler kami 100% menggunakan transfer ke rekening PM.
Seperti itu. Jadi tidak ada dalam bentuk barang atau natura.